Kisruh Kesultanan Ternate di Maluku Utara berlanjut.
Jumat siang, situasi kembali memanas.
Kejar-kejaran terjadi antara pendukung Sultan di Pendopo Keraton Kesultanan Ternate.
Kericuhan dipicu oleh seseorang yang hendak menerobos masuk ke dalam kamar Puji yang dianggap keramat.
Situasi berubah ricuh setelah pengawal kesultanan mengejar seorang lelaki.
Yang diduga hendak masuk ke kamar Puji Kesultanan Ternate.
Dua orang pengawal dengan membawa parang berusaha mengejar lelaki tersebut.
Sebelumnya pada Jumat pagi berlangsung pelantikan Sultan Ternate.
Yang diduga dilakukan oleh Kepala Marga Munir Amal Tomagola.
Terhadap salah satu putra mendiang Sultan Ternate.
Pelantikan tersebut ditentang oleh Dewan Adat atau Bobato 18 Kesultanan Ternate.
Dia tidak sah lagi karena dia telah dinonaktifkan oleh Bupati 18.
Dan kemudian disetujui oleh Kolano tadi, Kolano, agar dia sudah dinonaktifkan.
Dan dia telah dikembalikan kepada soanya, kepada marganya.
Dan kemudian marganya telah sudah mengusulkan orangnya untuk mengganti dirinya.
Jadi dalam 1-2 hari ini kemungkinan kita akan melantik.
sejak wabah ini kepala marga munir amal tomagola tersebut telah dikembalikan

Februari 2015, konflik terus meletup terkait penentuan siapa yang akan mengisi tahta Sultan Ternate.